Gunung Agung di Karangasem, Bali kembali erupsi Kamis sore, berbeda dengan letusan sebelumnya.
Letusan pertama di tahun 2018 ini mengeluarkan asap lebih hitam dan pekat.
Berdasarkan video amatir milik warga dan kamera pantau petugas PVMBG terlihat.
Asap hitam membumbung tinggi saat Gunung Agung meletus Kamis sore.
Hembusan asap juga diketahui berbeda dengan hembusan asap pada saat erupsi yang lalu.
Yang dominan warna putih keabuan.
Letusan pertama di tahun 2018 ini warnanya hitam.
Artinya pada saat meletus kemarin material di dalam gunung lebih banyak yang terlempar keluar.
Hingga saat ini Gunung Agung telah 4 kali erupsi.
November, 25 November, 28 November, dan 8 Desember tahun 2017.
Serta Kamis sore kemarin.
Kemarin itu ya, untuk Gunung Agung ini kan masih erupsi dia.
Erupsinya masih efusif dominan, kemudian diikuti kadang-kadang oleh.
Hembusan abu ya yang hitam tebal.
Kemarin itu hitam tebal ya, mencapai ketinggian 2.500 meter dari puncak.
Nah, ini cuma sebentar saja erupsinya, embusan abunya ini cuma 130 detik.
Jadi hari ini tidak ada lagi, belum ada lagi, mungkin ke depan kita.
Tipe-tipe letusan kecil seperti ini masih sering kita akan temui.
Ini bukan yang tertinggi, ini yang paling hitam gitu ya.
Kemarin itu biasanya kan putih keabuan.
Atau putih kelabu atau kelabu aja ya.
Menandakan apa kalau ini paling hitam?
Ini artinya hitam ini menandakan bahwa materialnya lebih banyak lagi yang terhembuskan ke atas itu.